Terima kasih, Bos.
Gimana kabarnya Arman?
Kita minta bantuan Ubed juga.
Kan dia yang berani sama Saeb.
Kelamaan ya nunggunya.
Enggak, yuk kita langsung jalan aja.
Emang tempatnya dekat?
Lumayan jauh apa lumayan dekat?
Jangan jalan atuh, capek.
Maksud aku jalan itu bukan jalan kaki.
Kita pergi ke sana, kita pakai angkot.
Udah, kamu konsentrasi aja jualan cilok.
Maksudnya konsentrasi itu apa?
Nggak usah mikirin kerjaan yang lain.
Ubed kan pengen maju, Mak.
Kan jualan cilok juga ngedorong gerobaknya maju, bukan mundur.
Buat nyari calon istri juga harus konsentrasi.
Tuh kan, kamu mau ganti ganti aja.
Dia yang kurang sesuai buat kamu, apa kamu yang kurang sesuai buat dia?
Dija gak mau diajak nikah.
Mak seneng kalau mantu Diza.
Udah atuh, Mak.
Jangan ngomongin itu dulu.
Ubed mau berangkat.
gak usah ngejual
Kamu tadi nelpon.
Iya, kenapa nggak diangkat?
Buat si adik harus sadar ini.
Kok kamu di sini?
Saya udah mulai masuk hari ini.
Dewi nggak tahu kemarin kamu interview.
Yang antar ke ruang HRD juga Dewi.
Aku dibohongin sama Dewi.
Masih di jalan, macet.
Dia hari ini udah masuk.
Kemarin interviewnya diantar kamu.
Tapi kamu bilangnya nggak tahu.
Jadi kita mau apa?
Kita cari kerja aja yuk.
Kasian Deden. Kenapa?
Istirahat di tempat, gerak.
Apa yang terjadi belakangan ini merupakan ujian besar bagi saya, bagi kita.
Ada upaya-upaya kolektif, konspirasi politik untuk menjatuhkan saya yang tiada lain, tiada bukan.
Ada setelah Ubed muncul.
Kekacauan pikirannya muncul.
Karena dia ingin mengambil alih kekuasaan saya sebagai pimpinan tertinggi di Academy of Bandung Copet.
Dan mau mengubah peraturan di manajemen aksi bergerak cepat yang apabila disingkat maka keduanya akan menjadi ABC.
Jangan dipotong, saya belum selesai ngomong.
Terima kasih, Bos.
Gimana kabarnya Arman?
Kita minta bantuan Ubed juga.
Kan dia yang berani sama Saeb.
Kelamaan ya nunggunya.
Enggak, yuk kita langsung jalan aja.
Emang tempatnya dekat?
Lumayan jauh apa lumayan dekat?
Jangan jalan atuh, capek.
Maksud aku jalan itu bukan jalan kaki.
Kita pergi ke sana.
Kita pakai angkot.
Kita kumpulkan kembali puing-puing yang berserakan.
Boleh dong, Ci.
Kalau gue bilang nggak boleh,
Itu artinya nggak boleh.
Papi nyuruh belajar ngurus toko.
Kalau lu nggak becus ngurus toko.
Hidup lu ntar mau jadi apa?
Siapa yang nelpon?
Bilang aja dari pacar.
Masa jeruk makan jeruk?
Kalau tahu saya yang nelpon.
Nanti Cici marah.
Kalau kamu bisa kabur.
Aduh, bikin kaget aja lu.
Telepon dari siapa?
Emangnya lu punya pacar?
Emangnya ada yang mau sama lu?
Ci, pacar gue ngajak ketemu.
Masa lu gak mau ngerti urusan anak muda?
Eh, gue juga masih muda.
Yang tua itu papi sama mami.
Kalau lu masih muda.
Kak Ubed.

kau bet jualan cilok
Sebetulnya udah lama.
Tapi kemarin cuti.
Ya bisa atuh.
Tukang cilok juga ada capeknya.
Minta cutinya sama siapa?